Kamu dulu pernah ke sana nggak?
Gak pernah, Mas, dan gak tau juga di mana.
Karena setahu aku kalau misalkan Roy mau latihan itu ya di rumah yang sekarang kita tempatin.
Ya udah saya cek GPS ya.
Oke, ketemu nih, nggak jauh dari sini.
Dan seketika pemikiran Al mulai terbuka.
Orang sebaik Andin gak mungkin tega melakukan pembunuhan, Tante.
Dan mereka bertekad untuk mencari siapa pelaku yang sebenarnya.
Siapa dalang dibalik semua ini?
Dan mereka mau membuktikan.
Bukan Andin pelakunya.
Kenapa Al nggak pernah cerita ke tante selama ini?
Tante lihat kondisi Tante sekarang.
Tante stres, down, banyak pikiran.
Ini yang Al takuti, Tante.
Al itu gak mau kondisi tante makin ngedrop.
Al cuma butuh waktu, Tante.
Dia butuh timing yang tepat.
Dan Al bertekad untuk menceritakan semua ini di hadapan tante.
Setelah pelakunya ditemukan.
Kan.
tante menanggung al
tante menanggung al
Saya tahu banget.
tante menanggung al
Aku.
Dan saya datang ke sini, Tante.
Saya nggak ada maksud untuk ngebela Andin.
Dan saya juga nggak ada maksud untuk menyudutkan tante sama sekali.
Saya berniat untuk menceritakan sebenar benarnya.
Kalau begitu sekarang saya langsung pamit.
Jaga kesehatan, Tante.

Apa benar yang lelaki itu bilang tadi?
Kalau Andin bukan pembunuh Roy.

Aku lihat Andin itu cantik, pintar, orangnya lembut, juga baik hati.
Dia tuh benar-benar menantu idaman aku.
Apalagi aku lihat kalau Nino itu mau jadi ya.
Tapi begitu aku dengar kalau Andin selingkuh dan membunuh.
Aku tuh sebenarnya nggak percaya, Ros.
Ya, aku percaya sama anakku, Ros.
Apalagi saat itu kan pengadilan memutuskan.
Kalau Andin bersalah.
Jadi aku nganggap itu semua benar.
Aduh, semoga perkataan mamanya Nino ini nggak bikin Tante Rosa makin sulit untuk percaya sama Andin.
Kita bicara dari hati ke hati.
Ya mungkin lebih tepatnya curhat ngomong apa adanya.
Bisa serius nggak?
Ya, apa yang gue omongin sama nyokap lo mudah-mudahan bisa diterima sih.
Tapi kalau emang gak bisa diterima, lo masih harus berjuang lagi.
Gue cabut ya.
Nah, kalau gitu sekarang kita masuk yuk.
Papa sama Mama masuk juga yuk.
Papa sama mama sampai sini aja ya.
Yang masuk Rena aja mancus.
Lagi pula kan oma juga lagi sakit.
Biarin oma istirahat ya.
Yaudah deh mah, lain kali mama masuk sama papa ya.
Yaudah, mama sama papa pulang dulu ya.
Mir, gue pulang dulu ya.
Iya, pasti gue jagain kok.

Siap.
Sini gue aja angkat.
Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Pak Surya dari Coffee City.
Saya mau menanyakan, apa betul Unicorn Band menolak untuk tampil di Coffee City lagi?
Kalau iya, alasannya apa?
Kami nggak bisa kerja sama lagi dengan Coffee City.
Kalau boleh tahu alasannya apa, Daniel?
Karena kemarin sepertinya semua baik-baik aja kok.
Tapi kami baru tahu kalau yang membunuh Roy itu adalah Andin.
Andin setega itu sama Roy.
Maka lebih baik kita nggak usah kerja sama lagi, Pak, di Coffee City.
Jadi mereka menolak tampil karena mengira Andin yang sudah membunuh Roy.
Apa alasan mereka nggak mau tampil lagi di Coffee City?
Tadi barusan Papa ngomong sama Daniel yang nyanyi.
Mereka menolak untuk tampil lagi di Coffee City.
Karena mereka baru tahu.
Kalau Andin adalah yang membunuh Roy.
Mereka nggak mau karena.
Andin membunuh sahabat mereka.
Jadi gara-gara alasan itu.
Ma. Dan orang.
Melihat Andin sebagai pembunuhnya Roy, Ma. Kasihan Andin, Ma.
pantas pake air panas ng setaranya
Ya Allah, kasihan Andin.
Andin terus-terusan menderita karena menanggung kesalahan yang Elsa pernah buat.
Dan ini salah aku juga.
Aku tidak punya keberanian untuk mengatakan semua kebenaran ini.
Dan aku tidak sampai hati melakukan ini ke Elsa.
Aku gak mau bikin kamu bingung.
Ini cuma pandangan aku, pendapat aku.
Tapi ini kan keluarga kamu.
Kamu yang lebih ngerasain, lebih tahu.
Jadi semua keputusan ada di tangan kamu, Ros.
Ya udah, Ros.
Mungkin sebaiknya aku pamit ya.
Kamu harus jaga kesehatan.
Jangan banyak pikiran.
Kalau ada apa-apa kamu kabarin aku ya.
Sekali lagi aku minta maaf.
Kamu datang kondisi aku lagi kayak begini.
Aku pulang dulu ya.
Salam Mas Chandra ya.
Michi pulang dulu ya.
Ada Om Macan.
Aduh Rena, kamu tuh tambah gede, tambah lucu.
Om Macan kangen loh sama kamu.
Habis dari mana?
Oh, aduh, seru ya pasti ya.
Ya udah, sekarang Om Macan mau pulang dulu ya.
Nanti kita ketemu lagi.
Yuk. Tante.
Duluan ya.
Oma, tadi aku seneng banget.
Aku belajar berenang di rumah papa dan mama.
Tadi aku juga diantar loh sama papa dan mama.
Mama kamar dulu ya, sayang.

kita pergi dulu ya

Kalian udah pulang?
Kok papa sendiri, mama?
Mama tuh lagi pergi ke rumah Bu Rosa.
Emangnya ada apa?
Gak ada apa-apa.
Mama cuma pengen nengokin Bu Rosa aja.
Ya.
Ngapain mamanya Nino ke rumah Aldebaran?
Gimana kalau nanti ada yang bicara macam macam ke mama?
Kamu yakin gak mau pakai kruk?
Gak usah, Ma.
Ini juga udah mendingan kok.
Udah gak sakit?
Aku aja ini jalan dari tadi.
Ya terus kamu tuh nyetirnya gimana?
Kalau enggak kita sewa mobil aja sama supir sekalian kan ada.
Gak usah.
Aku bisa sendiri kok.
Mama tenang aja ya.
Ya sudah kalau begitu.
Ya ampun, Ren.
Ini mobil kamu kotor sekali.
Aduh, udah kelamaan parkir di sini tuh lihat.
Nanti dibersihin ya, Ma.
Mama duluan aja di mobilnya.
Nunggu di mobil.
Aku mau masuk, Ma.
Mau ke toilet dulu.
Kenapa bukan dari tadi aja sih ke toiletnya?
Baru sekarang mau ke toilet.
Ya kan kebeletnya baru sekarang, Ma.
Bisa nggak? Udah biarin aja mama aja.
Biar aku aja.
Ma, sebentar ya.
Bapak nggak perlu membayar biaya rumah sakit karena semuanya sudah dibayarkan.
Apa? Saya nggak perlu bayar rumah sakit.
Iya, biaya untuk pasien Alika Kurniasih semuanya sudah lunas.
Apa yang bayar Pak Aldebaran?
Bukan, Pak, tadi yang membayarkan namanya Pak Randy.
Jadi Sus, yang bantu bayar itu Pak Randy?
Om Randy sempat jenguk aku itu ya, Bu?
Kalian berdua kenal sama Pak Randy?
Pak, tunggu.
Saya asistennya Pak Al.
Saya ditugaskan sama Pak Al untuk mencari Bapak.
Tapi waktu itu Bapak malah kabur.
Ya, maaf ya, Pak.
Karena saya, Bapak jadi ketabrak mobil.
Dan terima kasih juga, Pak.
Bapak sudah membiayai rumah sakit anak saya.
Semuanya sesuai janji.
Pak Al ke Bapak kan? Iya.
Sebenarnya masih ada satu hal lagi yang harus Bapak lakukan.
Tolong Bapak ikut saya ke Jakarta ya.
Dan ketemu sekali lagi sama Bu Rosa, ibunya Pak Al.
Dan menjelaskan kalau apa yang diceritakan Bapak itu bukan rekayasa atau paksaan, Pak.
Jadi kemarin itu Bapak ke Jakarta.
Saya sudah nggak mau lagi berurusan dengan Bapak Aldebaran.
Dan saya juga sudah pernah menceritakan itu sama ibunya Pak Aldebaran.
Jadi sekarang saya mau pulang sama istri saya, Pak.
Bapak bantu.
Randy ya.
bapak bantu om randy ya
Ini sudah baik sama aku.
Sebenarnya gue mau aja bantuin Pak Randy.
Tapi gua takut bermasalah lagi dengan Bu Elsa.
Gue males kalau sampai Bu Elsa tahu.
Nanti dia tagih uang gua lagi.
Tapi kelihatannya Pak Aldebaran dan Pak Randy.
Ini orang yang baik.

Mendingan Tante sholat aja ya. Supaya Allah bisa kasih petunjuk buat Tante.
Karena dia sebaik-baiknya pemberi petunjuk.
You're right.
Thank you ya.
Kan Bapak yang bilang ke aku, kalau kita harus hidup tolong menolong.
Ya kan, Bu?
Oke, saya akan bicara lagi dengan ibunya Pak Aldebaran.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Makasih ya, Pak.
Ya udah kalau gitu sekarang juga Bapak ikut saya ya ke Jakarta.
Bu, sama Alika pulang aja duluan ya.
Nanti Bapak nyusul kalau semuanya udah beres.
Pak, sebenarnya ada masalah apa? Kenapa Bapak harus ke Jakarta?
Ya udah, pokoknya nanti kalau semua sudah beres, Bapak akan jelasin.
Ibu nggak usah khawatir sama bapak ya.
Yaudah, Alika, kamu harus terus sama ibu ya.
Saya permisi ya, Bu Alika.
Iya, Pak Randy.
Sayang salim dulu.
Kamu sehat-sehat ya.
Ya Bu, Bapak pamit ya.
Iya, Pak.
Duh, Randy di mana sih? Gak dateng-dateng, toilet aja lama.
Kok nggak nunggu di dalam?
Aduh, kamu lama banget sih ke toiletnya.
Ini siapa lagi?
Ini Pak Sumarno.
Dia temennya Pak Al.
Dan dia mau ikut ke Jakarta, Ma.
Belum juga kelar dari rumah sakit.
Udah ngurusin lagi Pak A lagi, Pak A lagi.
Itu aja terus.
Oh iya mah, nanti mama gak apa-apa kan duduk di belakang?
Soalnya aku mau ngobrol sama Pak Sumarno di depan.
Jadi kamu ini dari sini langsung kerja?
Mau ngurus urusannya Pak Al lagi.
Aduh Ren, Mama pusing deh sama kamu.
Aku cuma mau ngantar Pak Sumarno aja.
Ren, kamu kakinya belum sembuh.
Harus banyak istirahat.
Gak usah kerja dulu, gak usah mikirin kerjaan, kenapa sih?
Kan kita emang searah sama sama ke Jakarta.
Lagian kaki aku juga udah sembuh, mah.
Yaudah yuk, masuk yuk.
Kita menggunakan cara apa lagi ya untuk meyakinkan mama?
Kita udah berusaha sebisa kita, Andin.
Saya cuma berharap masih ada sedikit cinta mama untuk kita.
Karena cuma cinta mama yang bisa menyatukan kita kembali.
Kamu coba telepon temen temennya Roy lagi deh.
Saya pengen bicara dengan mereka.
Kayaknya nggak bisa deh, Mas.
Mereka tuh udah marah banget sama aku.
Dan mereka pikir aku yang udah ngebunuh.
coba lagi deh
Bentar, bentar, bentar.
Ya, Andin yang nelpon gue.
Mau ngapain lagi sih dia?
Gak diangkat, Mas.
Buset dah, dia nelpon lagi.
Tetap nggak diangkat, Mas.
Bener yang aku bilang, mereka tuh marah.
mas aku mau ngapain

Enak.
Akhirnya libur, jadi bisa ketemuan deh sama mas pacar.
Bisa, Pak, ada apa ya, Pak?
Kamu cari kontak manajer band Unicorn.
Kamu cari tahu di mana band itu latihan.
Saya mau kamu carinya sekarang.
Dan harus ketemu ya.
Baru aja seneng gak ada kerjaan.
Untung pacar gue belum datang.
Jadi bisa selesaiin kerjaan dari Pak Al dulu deh.
Ya, saya dengar dari istri Bapak.
Bapak memutuskan untuk berhenti bekerja di ojek online karena menang lotre ya, Pak?
Iya, betul, Pak.
Pasti banyak ya jumlahnya sampai Bapak berhenti bekerja.
Ya, lumayan banyak, Pak.
Oh iya, Bapak bisa beli lotre itu dari warga Bogor juga, Pak?
Iya, Pak, benar.
Saya nggak bisa menceritakan itu semua.
Karena pesannya dari bandar, saya tidak boleh menceritakan itu, Pak.
Lagi pulang ngapain sih kamu tanya-tanya itu sama Pak Sumarno?
Kamu tuh fokus nyetir aja kenapa?
Bisa dipakai nggak buat nyetir?
Bisa kok, Ma. Aman kok.
Syukurlah Pak Randy tidak menanya-nanya lagi.
Lebih baik saya tahan dulu pertanyaan saya.
Sumarno tampak nggak nyaman daripada dia tiba-tiba berbuat nekat.
Lagi pada makan ya.
Mama juga lapar.
Baru juga mulai kok, Ma.
Baru mulai.
Tadi habis dari Bu Rosa, mah.
Iya no. Jadi tadi tuh mama pas ke sana.
Tahu-tahu ada laki-laki tamunya Rosa.
Dia lagi ngejelasin kalau Andin itu bukan pembunuhnya Roy.
Orangnya tuh tinggi-tinggi gitu, terus agak ombak-ombak gitu.
Ada jambul-jambul rambutnya.
Kayaknya Erlangga apa ya?
Ya udah pasti dialah. Erlangga kan temennya Al.
Dia pasti bilangnya kalau Mbak Andin bukan pelakunya.
Kalian kenal dengan laki-laki itu?
Ya kenal lah, orang dia yang nyekap Nino. Ya kan, sayang?
Jadi dia yang nyekap kamu, no?
Tapi dari cara dia ngejelasin itu, dia kelihatannya benar-benar meyakinkan loh, Pak.
Sampai-sampai mama tuh percaya kalau Andin itu nggak ngebunuh Roy.
Aku sih dulu awalnya juga mikirnya kayak gitu.
Tapi ternyata emang terbuktinya Mbak Andin bersalah kan?
Terus kondisi Ibu Rosa gimana?
Tadi sih mama nggak bisa lama-lama di sana, Pak.
Soalnya kan kondisi Rosa papa tahu sendiri lagi stres.
Jadi mama cepet-cepet pulang.
Duh, kalau semua orang berpikir Mbak Andin gak bunuh Roy, bisa makin terancam posisi.
tunggu mbak andin
tunggu mbak andin
tunggu mbak andin
tunggu mbak andin
tunggu mbak andin
tunggu mbak andin
tunggu mbak andin
tunggu mbak andin

Mereka biasa latihan di studio musik Monokrom.
Kamu dulu pernah ke sana nggak?
Nggak pernah, Mas.
Dan gak tau juga di mana.
Karena setahu aku kalau misalkan Roy mau latihan itu ya di rumah yang sekarang kita tempatin.
Ya udah saya cek GPS ya.
Oke, ketemu nih, nggak jauh dari sini.
Ma, Mama turun duluan ya.
Langsung masuk apartemen biar istirahat.
Terus kamu ngapain?
aku mau tidur
terus kamu ngapain ren
Ini kan aku mau nganterin Pak Sumarno dulu ke rumahnya Pak Al.
Baru dari situ aku langsung pulang.
Kaki kamu tuh masih sakit loh, Ren.
Ma, kan sebentar aja.
Lagian kan rumahnya Pak Al nggak terlalu jauh dari sini.
Mama tahu rumahnya Pak Al itu nggak jauh dari sini.
Kalau kamu udah urusin urusannya Pak Al, pasti kamu itu lupa pulang.
Kamu tuh ngeyel banget ya sama mama kamu.
Kamu gak ngerti perasaan mama.
Mama tuh gak mau kamu sakit lagi, Ren.
Ma, kaki aku kan udah gak sakit, Ma.
Lagian cuma sebentar doang kok, beneran.
Pokoknya aku janji aku bakal pulang cepet cepet ya.
Kamu tuh ngeyel ya kalau dibilangin mama.
Mama makin gak paham sama kelakuan kamu.